Menjelaskan bahwa pelayanan di RSUD Paniai masih tetap dilaksanakan.
Terkait adanya isu penutupan atau pengusiran di RSUD Paniai.
Bahwa itu isu hoax.
Terkait dengan adanya pasien yang keluar.
Itu memang ada beberapa pasien yang dirujuk ke RSUD DIY.
Dan juga ada pasien yang sudah selesai perawatan dan akan kembali ke rumah.
Untuk ICU yang tertutup pintunya itu karena ada kerusakan.
Dan juga untuk menjaga alat-alat medis yang berada di ICU.
Untuk tidak ada kehilangan atau kerusakan.
Informasi yang kami dapat dari Kepala RSUD Paniai, Dr. Agus.
Yang menjelaskan bahwa pelayanan di RSUD Paniai masih tetap dilaksanakan.
Untuk aparat keamanan yang berjaga itu merupakan arahan.
Dari Kementerian Kesehatan untuk pengamanan oleh aparat keamanan.